Kasus tewasnya Fauzi Ari Bamar, seorang sopir taksi online di kawasan Jalan Mugas Dalam Semarang pada Senin dini hari kemarin akhirnya terungkap.
Dalam waktu 3 jam, tim gabungan Resmob Jatanras Polrestabes Semarang dan Jatanras Polda Jawa Tengah berhasil meringkus pelaku pembunuhan yakni Bagastian Wahyu, warga Kabupaten Karanganyar, Jawa Tengah.
Pelaku diringkus saat akan bersembunyi di kawasan wisata Tawangmangu di Karanganyar bersama mobil korban.
Dalam aksinya, pelaku menyamar sebagai penumpang yang memesan taksi online, yakni korban untuk dijemput di kawasan Peterongan, Semarang. Baik, dalam ini adalah peristiwa
Sesampainya di kawasan Jalan Mugas Dalam, pelaku duduk di belakang sopir langsung menusukkan pisau ke dada dan leher korban.
Meski sempat melawan, korban yang tak berdaya mencoba keluar dari mobil.
Namun akhirnya roboh tersungkur di jalan dan tewas bersimbah darah.
Melihat korbannya roboh, pelaku langsung kabur sembari menggasak mobil korban.
Atas perbuatannya, pelaku dijerat pasal 365 KUHP tentang pencurian dengan kekerasan dan 338 KUHP tentang pembunuhan yang ancamannya 10 tahun penjara.
Setengah 7 pagi itu berhasil ditangkap di daerah Boyolali.
Melalui aplikasi Maxim.
Diminta diantar ke daerah Mugas.
Begitu sampai di Mugas, yang bersangkutan kemudian melakukan penusukan kepada driver taksi online.
Kepada polisi, pelaku yang langsung ditetapkan sebagai tersangka mengaku.
Bila aksi sadisnya dilakukan karena butuh uang, di mana dirinya merupakan tulang punggung keluarga yang harus menghidupi ibu dan kuliah adiknya. Dalang, ini adalah peristiwa.
Atas perbuatannya, pelaku dijerat pasal 365 KUHP tentang pencurian dengan kekerasan dan 338 KUHP tentang pembunuhan yang ancamannya 10 tahun penjara. Peristiwa ini terjadi pukul 3.30.
Alasannya karena butuh uang untuk membiayai adiknya kuliah.
Ya, dan saya udah tulang punggung keluarga sekarang, Pak.
Tulang punggung keluarga.
Kasus ini berawal dari ditemukannya seorang pria tewas bersimbah darah di kawasan Jalan Mugas Dalam Semarang pada Senin dini hari.
Polisi yang melakukan olah TKP berhasil mengidentifikasi korban yang diketahui bernama Fauzi Arif Bamar, warga Tlogo Putih, Pedurungan, Semarang yang bekerja sebagai sopir taksi online.